Kedatangan Kasatpol PP DKI Jakarta ke kediaman Rizieq Shihab untuk menegakkan protokol COVID-19.
Berdasarkan surat yang dikeluarkan oleh Satuan Polisi Pamong Praja DKI Jakarta.
Rizik Sihab dinilai telah melanggar aturan protokol kesehatan.
Terkait penyelenggaraan kegiatan pernikahan dan peringatan Maulid Nabi Muhammad.
Di kawasan Petamburan 3 pada Sabtu 14 November 2020.
Rizik dikenakan sanksi berupa denda administratif sebesar 50 juta rupiah.
Sebelumnya pada Sabtu malam, jemaah yang hadir memadati sepanjang jalan KS Tubun, Jakarta Pusat.
Terlihat tidak menjaga jarak dan banyak yang tidak mengenakan masker dengan benar.
Acara apa pun yang dilakukan ketika bertentangan dengan protokol COVID.
Itu akan dikenakan ketentuan pendisiplinan.
Sanksi administratif nanti ya? Iya, karena

Dendanya minimal berapa, Pak?
Dan maksimal berapa? 50 juta?
Kesediaan Habib sendiri mau membayar denda tersebut.
Ya, saya rasa tetap secara bijak ya.
Arifin menambahkan bahwa Rizik merespon baik sanksi yang diberikan kepadanya.